Istri kamu udah berangkat ke pasar?
Saya nyuruh survei peralatan.
Kang Gobang ada rencana mau mampir ke terminal lagi?
Saya nggak tahu kenapa.
Kemarin kan baru sekilas.
Belum sempat ngobrol.
Dia sibuk kerja.
Ada mobil yang mau dicuci.
Kang Gobang kerja di mana?
Ya sebagai tukang cuci.
Masa Kang Gobang jadi tukang cuci mobil?
Ya memang gitu.
Kenapa nggak balik lagi ke terminal aja?
Kalau balik lagi ke terminal, kan langsung bisa jadi bos.
Kang Gobang gak mau, dia lebih milih kerjaan jadi tukang cuci mobil.
Agus sama Yayat ada di depan saya.
Saya, Oyon, Udan sama Jimmy di depan mereka.
Tapi pura-pura nggak tahu.
Ya udah, kamu berempat nyerang duluan.
Saya tahan dari belakang.
Kita balik badan, terus nyerang Agus sama Yayat.
Didu sama Iwan nahan di belakang.
Boleh terima telepon nggak?
Nggak bakal dimarahin sama bos?
Enggak, asal nggak lama-lama.
Lagi sibuk nggak? Enggak.
Kalau terima telepon, nggak dimarahin sama bos?
Enggak, asal jangan lama-lama.
Otang tadi telepon.
Kang Gobang ada rencana mau ke terminal lagi?
Rencana sih nggak ada.
Memangnya kenapa? Otang.
Nanti kalau saya ada libur.
kayak suara cedo
Datang kok nggak bilang punten.
Udah, Ce, 4 kali.
Cecep bilang Kang Mus mau ke Garut.
Berarti kamu harus presentasi sebelum kamu berangkat.
Bapak besok jadi berangkat ke Garut?
Gimana urusan di sana aja?
Kalau keburu berangkat, khawatir di sananya lama.
Saya masih nunggu saudara selesai bikin anggaran.
Dia masih mau survei dulu ke pasar.
Saya bantu, Bu.
Istri kamu udah berangkat ke pasar?
Saya nyuruh survei peralatan buat jualan ayam goreng.
Tadi dia bilang mau belanja.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Akang pengen sarapan nasi kuning.
Saya mau ke rumah Akang.
Sekarang saya mau ke parkiran sama Didu.
Terus langsung ke rumah Akang.
Nasi kuning dua.
Emak nggak dibeliin?
Kirain emak gak mau.
Kan emak udah minum susu sama makan biskuit.
Kalau emak mau nasi kuning juga, nggak boleh.